Menurut Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bogor dan BPBD DKI Jakarta,
Februari ini adalah puncak hujan untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Bahkan potensi banjir akan meningkat seiring dengan meningkatnya curah hujan.
Berikut kami hadirkan sejumlah kejadian dramatis yang terjadi akibat derasnya arus Sungai Ciliwung Bogor, Jawa Barat pada hari ini.
Inilah detik-detik robohnya sebuah rumah di bantaran Sungai Ciliwung, Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Gambar yang dikirimkan oleh Komarudin, Ketua RT Babakan Pasar Bogor ini,
Awalnya merekam derasnya arus Sungai Ciliwung Senin pagi.
Arus deras yang akhirnya menggerus pondasi rumah yang bagian belakangnya memang sudah lebih dulu jebol ini.
Derasnya arus luapan Sungai Ciliwung Senin pagi juga mengakibatkan jembatan alternatif di Hulu Katulampa, Bogor, Jawa Barat terputus.
Terjangan arus bahkan membuat pagar jembatan penghubung dengan wilayah Gadog itu ambrol.
Akibat jembatan putus diterjang arus, warga tak dapat melintasi jembatan sepanjang hampir 20 meter tersebut.
Selain itu, permukiman warga hingga sawah di sepanjang bantaran Ciliwung juga terendam banjir.
Hingga Senin siang, banjir di permukiman bantaran sungai masih belum surut lantaran masih tingginya arus Sungai Ciliwung.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat selama lebih dari 12 jam membuat debit air di Bendung Katulampa terus naik.
Senin siang, ketinggian air sempat bertahan di level 240 cm.
Pantauan tinggi permukaan Bendung Katulampa sepanjang Senin ini tercatat sebagai yang tertinggi di awal tahun ini.
Dalam beberapa jam, air diprediksi tiba di ibu kota.
Guyuran hujan deras sejak Minggu pagi juga membawa bencana di kawasan Puncak Bogor.
Hujan memicu longsor yang meluluhlantakkan sejumlah bangunan.
Salah satunya sebuah bangunan di kawasan Cikeretek, Caringin, Kabupaten Bogor yang akhirnya musnah ditimbun longsor.